Kongres kelima Partai Demokrat telah menentukan pemimpin baru partai untuk periode mendatang.
Agus Harimurti Yudhoyono terpilih secara aklamasi menjadi Ketua Umum Partai Demokrat untuk periode 2021.
AHY terpilih secara aklamasi setelah seluruh pemilik hak suara dalam pemilihan ketua umum sepakat untuk memilih AHY.
Agus Harimurti Yudhoyono akan meneruskan tugas ayahnya Susilo Bambang Yudhoyono yang menjabat Ketua Umum Partai Demokrat sejak 2013.
DPD dan para ketua DPC yang mewakili seluruh pemilik hak suara. Hati saya bergetar, tak kuasa menetes air mata karena terharu, terharu melihat semangat yang luar biasa hari ini. Mudah-mudahan ini adalah semangat dan kebersamaan yang akan kita terus bangun dan perkuat 5 tahun ke depan.
Di kesempatan yang sama, Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono menyampaikan pidato terakhirnya sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Marilah kita tetap konsisten dalam langkah perjuangan kita.
Apakah kita tengah berada di pemerintahan atau tidak?
Apakah kita sedang mengemban
Amanah memimpin negara atau tidak.
Rakyat akan mencibir terhadap partai politik yang tidak konsisten.
Dalam pidatonya, SBY mengingatkan Partai Demokrat pernah berjaya sekaligus pernah didera musibah karena kader yang tidak konsisten dan melupakan sumpahnya.
Karena itu, 5 tahun terakhir, SBY menyebut Partai Demokrat fokus pada peningkatan integritas kadernya.
Rizky Renardi, CNN Indonesia.
Tahun perjalanan Partai Demokrat di kancah perpolitikan Indonesia bisa dibilang penuh dengan lika-liku.
3 tahun setelah berdiri, partai ini langsung berhasil meraih kursi presiden lewat sosok sang pendiri, Susilo Bambang Yudhoyono atau Pak SBY.
Sukses SBY dan juga Demokrat tidak berhenti.
Satu periode.
Pada pemilu berikutnya, SBY kembali dengan mudah bertahan di Istana Negara.
Kini di bawah kepemimpinan Agus Harimurti Yudhoyono, Ketua Umum Demokrat yang baru.
Partai berlambang Mercy ini berada di luar pemerintahan.
Tidak jarang Demokrat mengkritisi kebijakan pemerintah.
Lalu bagaimana masa depan Partai Demokrat di bawah komando AHY?
Apa target Demokrat di Pilkada serentak 2020?
Dan seperti apa partai ini melihat kebijakan pemerintah saat ini di tengah wabah pandemi?
Yang mengikis perekonomian nasional dan mengancam kesehatan masyarakat.
Kita akan bahas bersama dengan Ketua Umum Partai Demokrat, Mas Agus Harimurti Yudhoyono yang sudah bersama dengan saya di studio CNN Indonesia.
Mas Agus, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Terima kasih Bung Reinhard telah menerima saya dengan baik di sini.
Kabar baik, Mas?
Alhamdulillah baik. Bagaimana kabarnya?
Kabar baik juga. Mas Agus, ada banyak hal yang kita mau ngobrol dengan Mas Agus ini.
Mulai dari politik nasional, pilkada.

Pandangan Mas Agus dan juga Partai Demokrat melihat kebijakan-kebijakan pemerintah di tengah wabah pandemi COVID-19.
Tentu ada hal yang baik yang tentu kita apresiasi, tapi hal-hal yang perlu dikritisi untuk kebaikan bersama jelas pasti harus disampaikan juga.
Mari kita mulai Mas Agus dari pilkada dulu deh, persiapan pilkada serentak 2020.
Seperti apa Mas kesiapan Partai Demokrat menyongsong pilkada?
Ini tentu menjadi sangat penting dong bagi Partai Demokrat.
Pilkada serentak tahun 2020 ini menjadi momentum yang penting.
Dan bahkan cukup menentukan bagi setiap partai politik menuju 2024 nanti.
Kita tahu akan digelar 270 pilkada dan ini berarti lebih dari separuh kota, kabupaten termasuk provinsi di Indonesia.
Artinya memang signifikan.
Kami sendiri Partai Demokrat akan mengikuti 251 pilkada di mana di provinsi, kabupaten, kota tersebut kita memiliki kursi sehingga bisa mencalonkan kandidat.
Dan tentu sangat dinamis dan kompleks karena kita ingin menghadirkan kandidat-kandidat yang terbaik yang bisa pada akhirnya mengikuti kontestasi dan mudah-mudahan terpilih menjadi pemimpin di daerah-daerah tersebut.
Tadi disampaikan menjadi sangat kompleks ketika pilkada kali ini berbeda jika kita bandingkan dengan pilkada-pilkada sebelumnya.
Pilkada di masa pandemi. Tentunya tidak bisa lagi kita menggunakan referensi pilkada terdahulu.
Contohnya, diatur secara ketat bagaimana menjalankan kampanye dengan tetap disiplin dan patuh menjalankan protokol COVID-19.
Kita juga tahu kalau dulu bisa.
Berpidato, berkampanye di depan ribuan massa, ribuan konstituen.
Kini diatur maksimal kalau tidak salah setiap pertemuan tatap muka itu hanya 50 orang.
Jadi memang akan menjadi kesulitan dan tantangan tersendiri bagi para kandidat penantang.
Penantang petahana, penantang incumbent.
Karena artinya harus kreatif mencari jalan dan cara agar bisa mensosialisasikan dirinya.
Juga menyampaikan visi misi dan program yang akan diperjuangkan bagi masyarakatnya.
Target Partai Demokrat, Mas Agus, dari Pilkada 2020 ini apa?
Tetapi bagi saya yang lebih penting bukan pada aspek kuantitatifnya, tetapi aspek kualitatif.
Yang saya maksudkan adalah kita akan bedah lebih.
Dalam lagi, berapa kader utama Partai Demokrat yang mengikuti kontestasi pilkada nanti.
Tentu di sana sini kita membangun koalisi, membangun kebersamaan.
Itu pula yang membuat kami setiap hari terus melakukan komunikasi politik dengan berbagai partai lainnya.
Di tingkat pusat maupun di daerah.
Karena pada akhirnya kita harus membangun koalisi mengusung kandidat yang ingin kita usung.
Kemudian yang jelas kita juga berharap bahwa.
Dalam konstelasi pilkada ini cukup banyak kader kader Partai Demokrat yang ikut bertanding, yang ikut dalam kontes.
Karena bagi kami ini penting untuk bisa menggerakkan mesin partai.
Dan kalau terpilih tentu kita akan sangat senang.
Artinya kita semakin memiliki kepala daerah di berbagai wilayah.
Dan juga bisa kita titipkan harapan rakyat dan juga perjuangan Demokrat kepada mereka untuk dijalankan nanti.
Nah, Mas Agus menarik.
Ketika Mas Agus berbicara soal yang bertanding dalam pilkada.
Nah, belakangan juga dalam diskursus di ruang publik ini muncul kekhawatiran bahwa pilkada menjadi ajang untuk membangun dinasti politik misalnya.
Karena ada putra siapa dari penguasa dan lain sebagainya atau kerabat-kerabat yang kemudian mengikuti pilkada.
Ini dikhawatirkan Mas Agus bisa mendegradasi kualitas demokrasi kita.
Apalagi dilakukan juga di tengah pandemi.
Mas Agus punya pandangan yang sama soal itu ketika pilkada kita dikhawatirkan?
Ini menjadi ajang membangun dinasti politik oleh penguasa?
Ya, memang kita harus berhati-hati untuk menggunakan istilah politik dinasti.
Pertama, negara kita bukanlah negara kerajaan atau kesultanan di mana leadership itu menjadi warisan, diturunkan.
Juga atas dasar hubungan biologis.
Misalnya dari orang tua ke anak.
Karena kita adalah negara demokratis, tentu setiap orang, setiap warga negara punya hak yang sama.
Untuk memilih dan dipilih sesuai dengan persyaratan.
Jika seseorang memenuhi persyaratan, tentu ia bisa menggunakan haknya.
Untuk menjadi kandidat dan menjadi pemimpin.
Tidak ada yang dilanggar pada part itu begitu ya Mas Agus?
Tidak ada yang dilanggar.
Itu dijamin oleh undang-undang dan peraturan-peraturan lainnya.
Tetapi yang harus kita jaga bersama adalah bahwa semua proses itu harus diikuti secara beretika.
Kemudian juga meyakinkan agar.
Tidak ada hal-hal yang di luar dari kepatutan.
Kita berharap pada akhirnya masyarakat, para pemilih yang diberikan options terkait dengan kandidat-kandidat yang akan bertarung dalam pilkada.
Saya berharap dan saya punya keyakinan masyarakat kita juga semakin memiliki literasi terhadap politik di Indonesia.
Sehingga bisa membanding-bandingkan antara satu kandidat dengan kandidat yang lain.
Integritas, dan hal-hal lain yang kira-kira dianggap penting sebagai modal seorang pemimpin.
Karena balik lagi semua di tangan masyarakat sebetulnya.
Itulah esensi dari demokrasi dan pemilu yang dilaksanakan siapa pun kandidat yang dihadirkan.
Yang penting kompetisi bisa dijamin berjalan dengan demokratis, dengan adil, semua mendapatkan Dengan fair, semua mendapatkan peluang yang sama. Dengan fair begitu ya.
Tidak boleh tebang pilih.
Kemudian ada kandidat yang.
Istilahnya itu diuntungkan karena ada kaitannya dengan kekuasaan.
Relasi kuasa ya.
Itu yang harus kita cegah.
Tetapi kalau kompetisi dijalankan secara fair, terbuka, dan sekali lagi demokratis.
Biarkan masyarakat yang menggunakan haknya.
Karena pada akhirnya pemegang kekuasaan tertinggi adalah rakyat.
Mereka memiliki hak suara yang mereka gunakan di TPS.
Dan siapa pun yang terpilih menjadi pemimpin, mudah-mudahan bisa menjadi figur pemimpin yang memang dibutuhkan oleh rakyat.
Nah, jadi ketika kemudian banyak yang khawatir bahwa ini bisa menjadi mendegradasi nilai nilai demokrasi kita.
Itu seperti apa pandangan Mas Agus sendiri?
Ya memang tergantung ya.
Kalau saya berprinsip bahwa memang leadership itu tidak bisa tiba-tiba.
Tetapi membutuhkan proses penempaan, proses persiapan yang baik, yang matang.
Karena bisa dibayangkan setiap pemimpin akan menghadapi berbagai tantangan dan ujian.
Membutuhkan kesiapan mental dan kesiapan yang lainnya.
Oleh karena itu tentu kalau setiap orang mempersiapkan diri dengan baik.
Dan kemudian memiliki kesiapan juga untuk menjadi salah satu kandidat dalam pilkada ini.
Tentu kita berharap ia bisa menjelaskan segala visi misi dan programnya kepada masyarakat.
Dan sekali lagi, kalau mereka kemudian memang disukai dan dipilih oleh masyarakat.
Ya, itu adalah pilihan.
Ya, itu adalah hak yang.
Digunakan oleh masyarakat kita.
Kalau kemudian ada yang dipolitisasi secara berlebihan, tentu tidak sehat.
Dan itu tadi bisa menghadirkan dampak-dampak buruk dari yang orang sering mengatakan sebagai politik dinasti.
Tetapi sekali lagi kita harus berhati-hati menggunakan istilah politik dinasti.
Selagi itu ada kompetisi dan kompetisi itu demokratis, tentu kita semua harus menghormatinya.
Sekarang kita kembalikan kepada masyarakat yang mudah-mudahan semakin memiliki.
Kematangan di dalam menggunakan hak pilihnya.
Pilihlah yang terbaik, pilihlah yang bisa membawa kemajuan dan kesejahteraan untuk masyarakat di daerahnya.
Nah, Mas Agus bicara soal tatap muka.
Belakangan juga kita tahu Mas AHY membangun komunikasi politik, bertemu tatap muka juga dengan sejumlah tokoh dan juga sejumlah petinggi partai politik.
Pertanyaannya menarik ini, Mas Ahaye. Apa yang ingin dicapai dari membangun komunikasi
Politik ini. Benarkah bahwa itu
Juga menjadi bagian.
Untuk menuju tangga 2024.
Seperti yang banyak orang prediksi bahwa Mas Agus.
Juga tengah membangun konsolidasi.
Ke arah sana. Benar tidak seperti itu, Mas Agus?
Tapi dijawabnya nanti, kita jeda terlebih dahulu.
Mas Ahaye, kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Special.
Geser ke politik nasional, tapi bukan pilkada. Mungkin juga ada kaitan dengan pilkada, saya nggak tahu. Nah, ini berkaitan.
Yang dilakukan oleh Mas AHY.
Beberapa waktu belakangan.
Dengan ketua umum-ketua umum partai terakhir.
Ke PKS, sempat ke Golkar.
Sempat ke Caimin juga PKB.
Juga ke organisasi.
Ini memunculkan kemudian pertanyaan.
Publik. Apa yang ingin dicapai dari
Dari upaya membangun komunikasi.
Politik ini, Mas Ahy? Benarkah ini juga
Cara Mas Agus untuk
Tangga politik untuk ke dua ribu.
Ya, makasih Bung Reinhard. Saya
Senang ditanya seperti ini.
Karena berarti memberikan kesempatan.
Bagi saya juga untuk menjelaskan.
Niat, maksud dan tujuan saya.
Melakukan silaturahmi dan komunikasi.
Yang jelas sejak awal.
Saya terpilih menjadi ketua umum Partai.
Demokrat tanggal 15 Maret yang lalu.
Saya sudah berniat.
Untuk melakukan silaturahmi.
Di mana saya bisa bertemu secara
Langsung dengan para tokoh.
Nasional dan juga.
Para pimpinan partai politik lainnya.
Termasuk pimpinan dari
Masyarakat yang memang memiliki peranan.
Penting di negeri kita.
Tetapi tentu karena.
Di masa pandemi kita.
Sulit untuk melakukan.
Komunikasi secara langsung.
Saya menunggu waktu yang lebih.
Baik. Dan barulah ketika.
Akhirnya saya diterima oleh.
Bapak Presiden Jokowi yang memang juga.
Saya ingin melaporkan kepada beliau bahwa.
Telah dilakukan dengan baik dan.
Telah terbentuk kepengurusan yang baru.
Dan itu menjadi
Kick off bagi saya untuk.
Melakukan safari atau silaturahmi.
Politik dengan tokoh-tokoh.
Atau organisasi lainnya.
Kemudian dengan Bapak Wapres Maruf Amin.
Termasuk juga dengan.
Nahdlatul Ulama, NU.
Majelis Ulama Indonesia, dan kami
Sudah merencanakan juga ke.
Yang lain-lain. Sedangkan untuk partai
Di Golkar ketika itu.
Juga membalas kunjungan beberapa saat.
Yang lalu ketua.
Umum Golkar juga bersama dengan.
Para pengurus intinya juga.
Melakukan silaturahmi ke.
Cikeas, dan kini saya.
Juga hadir tentu dengan.
Struktur yang baru.
Saya membawa sejumlah pejabat teras.
Di tingkat pusat Partai Demokrat.
Kemudian dengan PKB dan juga.
Terakhir Jumat yang lalu dengan PKS.
Kita rencanakan besok dengan PAN.
Dan partai-partai politik lainnya.
Semua kita sudah kirim pesan bahwa.
Kita ingin bertemu secara
Langsung memang masih mencari kecocokan.
Waktu satu sama lain.
Tetapi yang jelas dalam setiap pertemuan.
Itu kami membahas berbagai
Isu kebangsaan. Hari ini.
Contohnya kita harus.
Tetap fokus dan serius benar.
Untuk menangani pandemi COVID-19.
Jumlah yang terpapar.
Tembus 100 ribu bahkan.
Lebih dari 100 ribu, melebihi angka di Tiongkok.
Yang jumlah penduduknya
Kali lipat dari Indonesia.
Tingkat kematian pun juga cukup tinggi.
Nah, kita tidak boleh.
Lengah, kemudian ketika sekarang.
Sudah seolah-olah kembali.
Seperti normal, walaupun istilah.
New normal kemudian diplesetkan seperti
Menjadi back to normal, padahal.
Seharusnya kita harus beradaptasi.
Dan lebih siap dengan segala protokol.
COVID-19 untuk mencegah terpaparnya.
Tetapi tidak mudah, sekali lagi.
Sosialisasi dan edukasi.
Semacam ini membutuhkan waktu dan proses.
Nah, kemudian selain tentunya.
Berbicara tentang hal-hal.
Seperti itu, kita juga berbicara bagaimana.
Menyelamatkan ekonomi Indonesia.
Termasuk bagaimana kita meyakinkan.
Tetap bisa menjaga.
Merawat persatuan, kebinekaan.
Dan juga demokrasi.
Kebebasan berpendapat, kebebasan sipil.
Jangan sampai atas nama penanganan.
Masyarakat yang merasa dibungkam.
Dan lain sebagainya. Tetap harus.
Bagi masyarakat kita untuk menyuarakan.
Dan juga apalagi kalau itu terkait.
Dengan upaya penanganan COVID-19.
Nah, di samping itu.
Tentu kita berbicara agenda politik praktis.
Nah, yang paling dekat adalah
Bagaimana membahas kebersamaan.
Antara Partai Demokrat dengan partai-partai.
Lainnya dalam Pilkada 2020.
Untuk perjalanan lebih jauhnya. Lagi.
Kita belum berbicara.
Sejauh itu. Tetapi ada.
Semangat yang sama bahwa.
Di mana pun kita berada.
Ingat, Partai Demokrat ini.
Tidak berada dalam pemerintah nasional.
Tapi komunikasi dan silaturahmi.
Yang saya jalankan juga.
Parpol-parpol yang saat ini bersama dalam
Dan juga yang ada di luar.
Termasuk nanti insya Allah juga dengan parpol-parpol.
Yang tidak ada dalam parlemen hari ini.
Saya ingin membawa Partai Demokrat semakin gesit.
Semakin responsif dan adaptif.
Dan bisa membangun.
Sinergi dan kolaborasi yang baik dengan.
Elemen-elemen bangsa lainnya.
Tentu dalam situasi krisis ini.
Saya punya tagline semangat itu adalah.
Bersama kita kuat, bersatu kita bangkit.
Artinya itu berlaku secara internal.
Ke dalam Partai Demokrat.
Tapi juga saya ingin menjadi.
Bagian besar negara ini.
Itulah mengapa saya mencoba untuk.
Berkomunikasi dan bersilaturahmi.
Dengan elemen elemen bangsa lainnya.
Oke, Pilkada 2020 ini.
Juga menjadi tantangan sebetulnya.
Karena dilaksanakan di tengah pandemi.
Ini juga menjadi pilkada pertama.
Yang diikuti oleh Partai Demokrat.
Di bawah komando dari Mas.
Ada hal-hal yang atau strategi atau.
Di tengah pandemi.
Tantangan ini menjadi lebih sulit.
Atau justru tantangan baru yang
Untuk membuktikan bahwa kita bisa.
Mencapai tujuan di Pilkada 2020.
Tantangannya menurut saya luar biasa.
Semua juga belum pernah mengalami hal ini. Iya.
Jadi saya pikir fair buat semuanya.
Tapi saya sendiri meyakini.
Ada prinsip-prinsip yang tidak berubah.
Kendati hari ini sangat terbatas.
Untuk bertemu dengan masyarakat.
Sekali lagi karena kita harus tetap disiplin.
Menjalankan protokol COVID-19.
Tetapi prinsip-prinsip bahwa untuk memenangkan suara rakyat.
Itu harus memenangkan hati dan pikirannya terlebih dahulu.
Artinya tidak berubah.
Namun si kandidat harus kreatif sekarang.
Kalau tidak bisa lebih menyapa masyarakat.
Secara langsung di forum forum yang terbuka.
Maka ia harus bisa tetap menyampaikan.
Kan.
Apa yang ia perjuangkan bagi rakyat.
Misalnya sekarang dengan menggunakan.
Dengan cara cara lain.
Ini harus semakin digunakan.
Walaupun sebetulnya tidak ada yang menggantikan.
Pentingnya pertemuan tatap muka.
Karena muka ketemu muka, hati ketemu hati.
Itu lebih ada chemistry. Lebih chemistry.
Pesan juga lebih sampai. Lebih sampai.
Ada raut muka, ada emosi di sana dan lain sebagainya.
Tetapi tentu kalau itu tidak bisa kita lakukan.
Seperti yang kita harapkan.
Harus ada cara lain.
Itulah saya menyampaikan kepada para kader Demokrat.
Yang akan mengikuti pilkada.
Juga menjalankan strategi memenangkan pikiran.
Dan hati rakyat ini dengan berbagai cara.
Termasuk juga menggunakan media.
Saya berharap media termasuk CNN Indonesia ini.
Juga dapat terus menghadirkan berita-berita yang faktual.
Sehingga juga membantu masyarakat.
Untuk menentukan pilihan pada akhirnya.
Tadi ditanya bagaimana?
Yang dilakukan selama ini.
Apakah sudah baik atau masih banyak yang perlu kita perbaiki?
Kita harus jujur, tidak boleh terlalu defensif.
Mengatakan everything is fine, everything is going well.
Karena pada realitasnya.
Masih banyak hal yang bisa kita perbaiki bersama.

kita sudah berjalan dengan baik
kita sudah berjalan dengan baik
kita sudah berjalan dengan baik
kita sudah berjalan dengan baik
mas agus kalau bicara soal penanganan covid sembilan belas
Sebetulnya dari pandangan Partai Demokrat.
Ketika kemudian pemerintah mengeluarkan kebijakan-kebijakan ya.
Mas Ahaye, untuk penanganan COVID-19 ini.
Berupaya untuk secara bersinergi.
Secara bersama-sama ya.
Antara kesehatan dan juga ekonomi bisa diselamatkan.
Ini kan kemudian banyak juga yang berharap.
Ini pemerintah sebetulnya mau fokus ke mana?
Banyak yang bertanya-tanya demikian.
Dari Partai Demokrat sendiri.
Sebagai partai yang ada di luar pemerintahan.
Mencermati dari luar.
Seperti apa sih Mas pandangan Mas AHY?
Terkait dengan penanganan COVID-19.
Oleh pemerintah kita saat ini?
Bung Reinhardt, supaya fair.
Pertama, kita harus selalu mengapresiasi.
Segala upaya yang telah dilakukan.
Oleh pemerintah kita.
Hmm.
Dan siapa pun yang memiliki otoritas untuk
dan siapapun yang memiliki otoritas untuk
Menghadirkan policy dan juga.
menghadirkan policy dan juga aksi dalam menangani covid sembilan belas

Karena bagaimanapun ini adalah
Permasalahan yang begitu berat.
Yang begitu kompleks.
Dan saya termasuk Partai Demokrat.
Bukanlah termasuk kelompok yang
Senang.
Atau hanya ingin menyalah-nyalahkan?
Pemerintah atau siapa pun.
Karena ini adalah musuh bersama.
Dalam berbagai kesempatan saya mengatakan.
Perang total, perang bersama menghadapi musuh bersama.
the unseen enemy musuh yang tidak terlihat
Musuh yang tidak terlihat.

Dan lebih kompleks lagi dalam menanganinya.
Telah berupaya, baik pemerintah pusat.
Pemerintah daerah berupaya untuk
Menghadirkan kebijakan terbaik.
Untuk bisa menyelamatkan manusia.
Dan juga menyelamatkan ekonomi.
Kita sebagai warga negara.
Kita sebagai elemen bangsa.
Yang juga memiliki.
Kepedulian dan keinginan.
Untuk bisa membantu.
Baik dalam pemikiran maupun aksi nyata.
Itulah posisi Partai Demokrat.
Dalam hal hal tertentu kita memberikan support penuh.
Upaya negara, pemerintah dalam hal ini.
Menyelamatkan pasien yang terdampak COVID.
Memberikan bantuan kepada
Tenaga medis memberikan.
Bantuan langsung kepada masyarakat kita.
Yang sangat terdampak, mereka yang
Terkategori miskin dan tidak mampu, kehilangan pekerjaan.
Tapi kita juga tidak.
Ragu untuk memberikan.
Masukan, bahkan sekali lagi kritik.
Yang penting semangatnya adalah konstruktif.
Kita ingin pemerintah fokus.
Nah, kalau tadi ditanya.
Yang dilakukan selama ini apakah sudah baik?
Atau masih banyak yang perlu kita perbaiki?
Tidak boleh terlalu defensif mengatakan.
Karena pada realitasnya.
Masih banyak hal yang bisa kita perbaiki bersama.
Lagi-lagi bersama.
Karena dalam krisis kebersamaan nomor satu.
Nah, kita berharap pertama misalnya.
Dilakukan secara tepat.
Untuk menyelamatkan jiwa manusia.
Karena bagi kami, bagi kita semua tentu.
Keselamatan jiwa manusia.
Dan juga keselamatan hidup.
Ataupun kelangsungan hidup masyarakat.
Pertama dan utama, first and foremost.
Baru yang lainnya.
Karena kalau ekonomi bisa kita pulihkan.
Kalau orang yang sudah mati tidak bisa kita.
Bangkitkan lagi. Artinya.
Tidak harus memilih.
Karena kita pasti harus utamakan dulu keselamatan manusia.
Tetapi kita juga tidak boleh.
Menegasikan upaya pemulihan ekonomi.
Karena kalau ekonomi sudah.
Hancur, maka akan sulit kembali.
Yang saya maksudkan adalah, Bung Reinhardt,
Kita tidak boleh gagal fokus.
Dalam hal ini apinya adalah COVID-19.
Adalah asapnya. Jangan sampai.
Kemudian kita gagal memahami.
Api dan asap ini.
Sehingga kita semuanya.
Berupaya untuk menghilangkan asapnya.
Padahal apinya belum.
Bisa dipadamkan secara total.
Sampai kapan pun ketika.
Masih ada api, asap akan.
Jadi inilah harapan kita bahwa.
Pertama, kita memang harus meyakinkan.
Penyebaran ini bisa kita contain.
Kalau kita berkaca pada
Negara-negara yang lebih baik penanganannya.
Kita juga harus jujur, ada negara-negara.
Lain yang lebih efektif penanganannya.
Jangan melihat negara yang gagal.
Tentu tidak bisa menjadi contoh.
Amerika Serikat hari ini, saya rasa.
Tidak bisa menjadi contoh yang baik. Tapi ada.
Negara-negara lain, misalnya Jerman, Korea Selatan.
Lebih baik. Walaupun tidak sempurna.
Tapi ada kesamaan prinsip di sana.
Misalnya secara cepat mereka melakukan.
Tracing secara masif.
PCR, swab dan lain sebagainya.
Kemudian isolation. Dengan
Apa pun istilahnya, ada yang mengatakan itu lockdown.
Ada yang mengatakan itu karantina.
Kita punya istilah baru PSBB misalnya.
Itu dilakukan dengan efektif.
Kemudian baru treatment.
Karena jangan sampai.
Dihambur-hamburkan padahal ini adalah.
Panjang nanti. Masih panjang. Masih panjang.
Kita juga tahu jangan tergesa-gesa.
Untuk membuka wilayah sebetulnya.
Nah, sekarang kita tahu.
Banyak sekali wilayah yang menjadi epicenter.
Penyebaran COVID di Indonesia juga.
Sudah dibuka kembali aksesnya.
Sulit untuk kita tutup lagi.
Oleh karena itu yang bisa kita.
Perkuat adalah upaya untuk rapid.
Tracing untuk meyakinkan.
Ada berapa persen yang
Terpapar dan bagaimana.
Kita bisa melakukan isolasi.
Terhadap mereka dan menyembuhkan.
Dengan cepat. Baru kita berpikir.
Bagaimana setelah itu menggerakkan ekonominya.
Memang secara paralel.
Tapi jangan sampai kita berbicara ekonominya.
Kemudian yang ininya kita anggap Kesampingkan.
Akan hilang dengan sendirinya.
Tidak akan hilang. Vaksin belum ditemukan.
Vaksin belum ditemukan.
Dan ini kalau tidak bisa.
Kita bisa menjadi epicenter.
Penyebaran COVID di wilayah Asia Tenggara.
Bahkan Asia. Dan ini buruk sekali.
Tidak kita harapkan.
Kalau itu terjadi, ekonomi kita makin hancur.
Bisa dipastikan akan mengalami.
Resesi. Di kuartal kedua ini saja.
Bisa dikatakan minus 5 sampai
Minus 7%. Kuartal ketiga juga diprediksi.
Kuartal 3 juga demikian, bahkan kuartal keempat.
Dan ini kalau berkelanjutan.
Tentu buruk dampaknya bagi.
Ekonomi kita secara keseluruhan dan masyarakat kita.
Mas Agus sampai di situ.
Kita ingat juga presiden.
Sempat agak marah begitu ya di depan.
Para menteri dan juga kepala.
Lembaganya bahkan mengancam untuk mengganti.
Partai Demokrat berpengalaman 10 tahun.
Di dalam pemerintahan.
Mengelola ketika dalam pandemi seperti ini.
Ancaman-ancaman tadi sudah kita bahas sampai di
Dengan resesi. Menurut
Mas Ahaye, apakah perlu kemudian
Melakukan reshuffle kabinet.
Untuk kemudian bisa bekerja secara
Maksimal seperti yang sempat.
Waktu belakangan ketika wah muncul ada.
Isu reshuffle dan lain sebagainya. Perlukah itu kemudian
Dilakukan menurut Mas Ahaye, tapi dijawabkan.
Nanti usai jeda kami akan segera kembali.
Interview kita sudah membahas banyak bersama dengan.
Mas Agus Harimurti Yudhoyono mulai.
Dari pilkada, isu politik nasional.
Penanganan COVID-19.
Kita tahu bahwa beberapa waktu belakangan.
Sempat muncul wacana ataupun isu.
Mengenai reshuffle kabinet.
Mengingat kemarahan presiden.
Kabinetnya sendiri. Partai Demokrat.
Bagaimana menilai ini? Saya akan tanyakan langsung ke Mas Ahaye. Apakah itu
Perlu dilakukan Mas AHY?
Reshuffle dalam waktu dekat oleh Presiden Joko Widodo?
Termasuk melakukan reshuffle kabinet.
Itu sepenuhnya merupakan.
Hak prerogatif presiden. Tentu saya tidak.
Mengomentari sesuatu yang menjadi.
Tetapi prinsipnya begini.
Menurut saya dan saya yakin.
Presiden juga membaca.
Masyarakat kita termasuk.
Juga melalui survei-survei yang dilakukan.
Yang jelas masyarakat itu.
Ingin dan berharap.
Betul bahwa pemerintah ini.
Keutuhan dalam mengambil.
Berbagai kebijakan dan juga.
Tindakan nyata di lapangan.
Dalam penanganan COVID.
Artinya sinergi dan kolaborasi.
Itu terjadi di tingkat pusat.
Antar lembaga dan juga.
Antara tingkat pusat dengan tingkat daerah.
Ini mereka harapkan betul.
Berharap betul pemerintah bisa fokus.
Progres yang baik.
Termasuk untuk memulihkan ekonomi.
Sebetulnya itu permasalahan utamanya.
Jadi kalau kemudian.
Yang perlu di reshuffle.
Sekali lagi saya tidak ingin.
Masuk ke sana karena.
Saya menghormati betul itu adalah.
Menjadi kewenangan penuh dari Bapak Presiden.
Tetapi sekali lagi.
Yang lebih penting adalah menjawab.
Apakah pemerintahan hari ini.
Dan apa pun struktur.
Dan juga komposisinya.
Bisa menjawab harapan rakyat tadi.
Rakyat ingin mendapatkan.
Dalam penanganan COVID ini.
Mereka ingin tentunya selamat.
Dari virus yang ganas ini.
Tapi juga ekonominya bisa diperhatikan.
Dan juga aspek aspek lainnya.
Isu reshuffle ini yang jelas adalah.
Bagaimana mengukur kinerja kabinet.
Menurut Mas Ahaye agar.
Efektif tadi begitu ya, dan juga menjawab.
Apa yang diinginkan.
Oleh masyarakat. Apakah
Memang kabinet kita saat ini masih agak
Kurang fokus dalam menangani.
Ya, sekali lagi kalau berbicara.
Tentu selalu ada.
Apalagi di dalam kondisi seperti saat ini.
Dalam koordinasi di semua negara ya.
Seperti itu. Apalagi dalam masa krisis.
Nah, yang penting.
Ini bisa ditemukan.
Agar semuanya itu dalam.
Frekuensi yang sama.
Nah, yang harus terhindar adalah jika
Seharusnya kita semua ini fokus untuk
Penanganan krisis COVID dan juga.
Resesi ekonomi yang akan.
Jangan sampai ada pihak-pihak.
Elemen elemen yang kemudian.
Yang lain yang tidak inline.
Dengan upaya itu, saya yakin bahwa presiden.
Keseriusan untuk bisa menangani.
Dengan baik, tetapi.
Ya harus didukung oleh semuanya.
Policy yang dijalankan itu benar-benar.
Utuh, komprehensif, dikelola dengan
Baik. Dibutuhkan memang leadership.
Yang efektif. Dibutuhkan kemampuan.
Manajerial yang juga baik.
Karena begini Mas, kalau hanya sekedar.
Orang diganti orang, kalau tidak.
Diperbaiki fundamentalnya masalah.
Sinergi kolaborasi dan komunikasi koordinasi tadi.
Siapa pun itu yang.
Duduk di sana nantinya juga akan.
Mengalami hal yang sama. Jadi bagi saya.
Bukan orangnya, tapi.
Juga sistem yang diperbaiki terlebih dahulu.
Tertentu di jajaran kabinet.
Itu sudah dalam sebuah.
Perahu yang sama semuanya.
Tidak sendiri-sendiri lah. Tidak.
Mas Ahaye, kami juga perlu untuk.
Posisi Partai Demokrat meskipun di luar pemerintahan.
Pernah mendengar Demokrat sebagai partai.
Penyeimbang. Kalau dikatakan.
Oposisi memang dalam konstitusi kita tidak.
Ada begitu istilah oposisi.
Sampai hari ini apakah itu masih
Dijalankan sebagai partai penyeimbang dengan
Kemudian mengkritisi apa yang dianggap.
Tidak pro ke masyarakat.
Kemudian mendukung apa pun yang baik yang
Perlu diapresiasi oleh pemerintah. Seperti apa, Mas?
Ya, bisa dikatakan demikian, Bung Reinhardt.
Karena sekali lagi istilah oposisi itu.
Memang tidak berlaku di konstitusi kita.
Yang kedua, apa pun istilahnya.
Demokrat itu hadir dalam setiap
Isu. Hadir bukan berarti harus.
Mengambil posisi dan sikap.
Yang jelas. Dalam
Banyak hal kita mengatakan.
Yang bisa didukung kita.
Dukung. Toh pada akhirnya.
Demokrat memang tidak dalam koalisi pemerintah nasional.
Tapi kita punya cukup banyak.
Kepala daerah di berbagai
Wilayah tanah air. Artinya.
Mereka juga pasti berharap.
Moral politik seperti itu dari
Partai Demokrat yang disuarakan melalui
Anggota parlemen ya, di tingkat pusat maupun.
Di daerah. Nah, tetapi.
Sekali lagi banyak juga hal yang.
Kita anggap tidak tepat.
Untuk kita bahas hari ini.
Itu tadi akhirnya kita.
Mengatakan, loh kok tiba-tiba.
Sesuatu yang tidak relevan.
Dan juga ahistoris. Misalnya.
Haluan ideologi Pancasila.
Buat apa kemudian?
Di saat kita membutuhkan.
Antara anak bangsa, kemudian kita.
Dipecah lagi, dibelah lagi. Itu yang dikritisi oleh Partai Demokrat ya?
Kita sangat keras mengkritisi itu.
Dan kami bersama.
Kalangan masyarakat lain yang tidak setuju.
Kemudian sekali lagi.
Bukan saja tidak timely waktunya.
Tapi juga benar-benar tidak tepat.
Tidak diperlukan. Kita setback.
Puluhan tahun ke belakang, kemudian kembali.
Ideologi lainnya. Seolah-olah kemudian.
Indonesia ini masih terjebak.
Dalam pertarungan antar ideologi.
Itu sudah final. Mengapa kita diusik?
Kembali ke urusan itu.
Kemudian ada yang berupaya untuk.
Misalnya memonopoli tafsir.
Janganlah seperti itu. Pancasila.
Berarti lima sila bukan.
Tiga sila atau satu sila yang.
Menjadi kesepakatan para founding fathers.
Kita merupakan titik temu.
Keberagaman di negeri kita. Jadi.
Menurut saya itu sesuatu yang sudah.
Final, justru jangan.
Diperdebatkan kembali harusnya.
Dalam konteks kekinian.
Di abad 21 ini, di masa pandemi.
Yang sudah kita anut sejak.
Kemerdekaan kita itu.
Bisa kita terapkan secara lebih.
Baik lagi. Contohnya.
Kita tahu bahwa semangat Pancasila.
Itu bagaimana kita bersama.
Bersatu dalam menghadapi segala.
Ujian bangsa. Dulu kita
Menghadapi common enemy, yaitu penjajah.
Hari ini kita menghadapi common enemy.
Juga, yaitu virus COVID-19.
Ini sesuatu yang
Berbeda tetapi spiritnya sama.
Sekali lagi bersama kita.
Kuat dan bersatu kita bangkit.
Itu yang ingin.
Ruang-ruang publik termasuk juga.
Melalui parlemen kita. Nah, lewat parlemen.
Juga Partai Demokrat menolak.
Omnibus Law Cipta Kerja ya, Mas Agus.
Nah, itu seperti apa? Itu.
Kenapa sampai kemudian tidak mau?
Ikut dalam pembahasannya juga.
Yang jelas sekali lagi.
Kita tidak ingin.
Di saat kita sedang.
Menghadapi krisis ini, kemudian.
Yang masuk dan kita menjadi.
Tidak fokus untuk menghadapi.
Krisis. Dan kemudian.
Kita juga harus lebih.
Lebih dalam lagi bahwa ternyata.
Masih belum sepenuhnya.
Diterima oleh masyarakat kita.
Ada banyak kalangan, termasuk serikat.
Pekerja kita yang merasa.
Ya, ada yang diuntungkan.
Merasa dirugikan. Memang.
Tidak bisa satu undang-undang.
Kemudian sangat disederhanakan.
Untuk memuaskan semuanya. Itulah.
Kompleksitas sebuah negara yang demokratis.
Tetapi harus kita hadapi dan.
Harus kita lakukan bersama-sama.
Mendengarkan, cari titik temunya.
Jangan sampai ada yang sangat diuntungkan.
Ada yang sangat dirugikan. Tentu.
Semangatnya adalah ke depan.
Ini kita berupaya untuk terus meningkatkan.
Kesejahteraan para pekerja kita.
Tapi kita juga tahu jangan sampai.
Dunia usaha ini juga.
Karena tidak mampu.
Untuk mengakomodasi segala.
Keinginan para pekerja kita.
Jangan sampai alasan mereka kemudian.
Kalau begitu kami nggak sanggup kolaps, lebih baik saya.
Berinvestasi dan membuka.
Industri di negara lain.
Jadi hijrah pindah dari Indonesia.
Ini juga tidak kita harapkan.
Tetapi juga jangan sampai.
Para pekerja kita juga.
Yang penting dalam memperjuangkan.
Kesejahteraan buruh kita, kita juga harus.
Bisa terus meningkatkan produktivitas.
Mereka, kualitas kerja mereka.
Itu fair baru.
Di sisi lain korporasi.
Perusahaan-perusahaan, dunia usaha.
Juga terus memikirkan bagaimana.
Meningkatkan kesejahteraan para pekerjanya.
Dengan demikian output.
Dari itu semua adalah.
Produk-produk yang kompetitif.
Apalagi kita ingin berhadapan dengan negara lain.
Jangan jauh-jauh lah.
Di Asia Tenggara saja kita tahu.
Semakin kompetitif pasar di sekitar.
Kita. Ya, produk-produknya baik.
Barang maupun jasa. Kita harus bisa.
Berkompetisi dengan sahabat-sahabat kita.
Kalau tidak kita ketinggalan.
Kendati kita punya pasar yang besar, Indonesia.
Sendiri adalah pasar yang besar, tapi.
Kita juga orientasinya adalah bagaimana.
Memenangkan pasar dunia, pasar global.
Nah, memang masih banyak.
Rancangan Omnibus Law ini yang masih bisa.
Kita kritisi. Itulah mengapa.
Uji lagi dan kita pertimbangkan.
Baik. Kami termasuk yang paling.
Bukan dirugikan ya, tetapi.
Merasa kok harus seperti ini.
Kenapa Indonesia harus terbelah?
Hanya karena politik.
Seolah olah terjadi politik identitas.
Kemudian yang berlarut-larut.
Padahal sekali lagi spektrum.
Konstituen atau pemilih kami ini sangat.
Beragam dari ujung barat sampai dengan ujung timur.
Mas Agus, ini kita sudah masuk ke akhir-akhir wawancara.
Kami juga ingin tahu kemudian.
Kalau kita bicara soal Partai Demokrat.
Kembali lagi ke internal Partai Demokrat.
Sudah cukup matang kemudian.
Pernah ada di.
Pernah ada di pemerintahan.
Juga cukup masyarakat juga sudah pernah melihat.
Nah, di bawah Mas AHY ini.
Mas Ahaye sebagai.
Ketua umum yang baru.
Bagaimana kemudian Partai Demokrat ke depan?
Ini mau dibawa yang seperti apa?
Kemudian bagaimana untuk paling tidak mengembalikan.
Lagi masa-masa kejayaan Partai Demokrat.
Saya punya dream bahwa.
Partai Demokrat menjadi.
Partai yang cerdas, partai yang modern.
Tapi tetap mengakar pada jati diri.
Partai Demokrat unik.
Kami adalah partai.
Di mana spektrum konstituen.
Kami itu sangat beragam.
Di Aceh kami kuat misalnya.
Kepala daerah atau gubernur Aceh.
Adalah ketua DPD Partai Demokrat. Kader partai.
Ketua DPD kami.
Juga adalah gubernur Papua.
Artinya spektrumnya luas sekali.
Tidak bisa dikatakan.
Demokrat itu mewakili atau.
Merepresentasi satu identitas saja. Satu golongan.
Itulah mengapa ketika terjadi politik identitas.
Termasuk yang paling.
Kok harus seperti ini?
Kenapa Indonesia harus terbelah?
Hanya karena politik.
Seolah olah terjadi politik identitas.
Kemudian yang berlarut-larut.
Padahal sekali lagi spektrum konstituen.
Untuk pemilih kami ini sangat beragam.
Dari ujung barat sampai dengan ujung timur Indonesia.
Saya ingin ke depan.
Kader-kadernya semakin berkualitas.
Tapi juga semakin militan.
Semakin modern manajemen partainya.
Tapi juga semakin
Dicintai oleh rakyat. Itulah mengapa.
Kepada seluruh kader Demokrat untuk terus.
Menyuarakan program-program pro rakyat.
Masyarakat di bawah.
Kepemimpinan Presiden SBY ketika itu.
Cukup banyak program-program pro rakyat.
Yang juga diperjuangkan oleh Partai Demokrat.
Misalnya. Dan termasuk.
Juga bagaimana kita bisa.
Memenangkan suara generasi muda.
Semakin banyak anak-anak muda kita.
Yang juga tertarik masuk politik.
Juga tertarik masuk Partai Demokrat.
Dan saya mengatakan.
Bukan hanya dari sisi usia.
Tetapi yang lebih dibutuhkan.
Adalah energi positifnya.
Inisiatif, kreativitas, dan juga.
Inovasinya. Itulah yang kami.
Digelorakan. Perlu diketahui.
Bahwa saat ini rata-rata.
Usia pengurus Dewan Pimpinan.
Pusat Partai Demokrat itu 42 tahun.
Jadi relatif muda.
Tetapi bukan berarti semuanya anak muda.
Kami juga tetap.
Memiliki kader-kader senior.
Yang kami tempatkan secara terhormat.
Dan kami butuhkan segala
Wejangan, nasihat dan pengalamannya.
Tetapi selebihnya biarkan anak-anak.
Muda yang bekerja secara.
Energik. Dan inilah kekuatan yang
Mudah-mudahan bisa dibangun 5 tahun mendatang.
Jadi merebut suara anak muda yang.
Cukup tebal tentunya menjadi target dan.
Regenerasi tadi ya. Nah, soal regenerasi.
Terakhir ini Mas Ahaye, nggak lengkap.
Kalau kita tidak mendalami soal.
Rencana politik ke depan, meskipun masih agak lama.
Sebetulnya Mas Ahaye. Masih.
4 atau 3 tahun ke depan lagi.
Tapi 2024, kembali ke sana Mas Ahaye.
Sejauh mana menatap 2024?

Yang mungkin generasi baru seperti.
Saya selalu melihat.
Ada peluang, ada tantangan.
Dan kalau melihat 2024.
Insya Allah akan menarik karena.
Kita tahu cukup banyak.
Yang saat ini sudah memiliki.
Atau elektabilitas yang.
Artinya mereka memiliki kans untuk.
Kontestasi di tingkat nasional.
Tidak hanya terkait dengan elektabilitas.
Banyak sekali faktor yang menentukan.
Dulu ada yang mengatakan.
Yang penting elektabilitas.
Tetapi kalau tidak punya tiket.
Tidak punya perahu, dia tidak bisa ikut kontes.
Sebaliknya, orang yang
Punya tiket, punya perahu, tapi tidak punya.
Elektabilitas atau kecil elektabilitasnya.
Maka tidak laku jual juga.
Tadi semua harus.
Dihitung dengan baik. Saya tidak.
Ingin fokus berbicara 2024.
Dan dimulai dari konsolidasi.
Internal partai, kemudian.
Dan seterusnya saya ingin.
Dengan seluruh kader sambil juga.
Memperkuat jaring konstituen.
Termasuk tadi melanjutkan.
Komunikasi dan silaturahmi politik dengan.
Siapa pun. Nah, karena itu.
Prekondisi prasyarat yang.
Harus dilakukan oleh siapa pun.
Tentu partai partai politik.
Lain juga akan melakukan.
Hal yang serupa, tentu dengan sedikit.
Dengan cara yang sedikit.
Berbeda-beda, pendekatan yang berbeda-beda.
Kami punya kekasan pendekatan kami.
Melakukan upaya seperti itu.
Kami dalam konteks.
Tentu menggunakan hard politics-nya.
Tetapi dalam banyak hal lainnya.
Kita menggunakan pendekatan yang lebih soft.
Ini juga untuk memperkuat.
Positioning Partai Demokrat di mata masyarakat.
Nah, selebihnya ya hanya.
Tuhan yang tahu terhadap nasib.
Ataupun masa depan setiap.
Partai politik dan politisi.
Jadi 2024 itu adalah it's about.
Peluang dan juga tapi ada tantangannya.
Nah, bagaimana kemudian tinggal nanti.
Mas Agus ke depan dan juga mungkin sejumlah tokoh-tokoh yang lain.
Menuju ke arah sana. Menarik.
Perbincangannya, Mas Ahaye. Terima kasih banyak sudah.
Meluangkan waktu untuk CNN.
Politik pandemi sampai kemudian.
Juga Pilkada 2020.
Sukses selalu. Mudah-mudahan sehat-sehat Mas Agus.
Terima kasih banyak sudah berbagi.
Bersama dengan kami. Demikian.
Special interview untuk hari ini bersama.
Dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih. Sampai jumpa.